Aksi massa yang merusak sejumlah fasilitas umum dan mengotori area aksi membuat petugas kebersihan harus bekerja ekstra untuk membersihkan puing-puing kerusakan fasilitas umum.
Lokasi terdampak aksi salah satunya di depan gedung MPR DPR RI.
Banyaknya sampah dan sisa puing fasilitas umum yang rusak membuat petugas kebersihan Pemprov DKI harus bekerja keras membersihkan kawasan ini.
Yono misalnya mengaku selalu membersihkan kawasan gedung DPR MPR.
Namun selama beberapa hari berturut-turut, Yono harus bekerja lebih ekstra sebab sampah dan sisa puing kerusakan lebih banyak dibandingkan hari biasa.

Kayak pasar, ya. Ya kayak pasar, sampah sampai ke jalan-jalan tol, sampai ke mana. Kadang sampai sore.
Ya, wah cuma urusannya itu, waduh bukan main Pak itu. Berasa benar, udah perih karena gas air mata itu, udah nggak kuat nggak tahan itu.
Sementara itu, Kepala Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta Andono Warih mengatakan
Dari empat aksi unjuk rasa yang telah
Usai, sisa sampah yang berhasil dikumpulkan mencapai 40 ton lebih.
Sampah tersebut terdiri dari batu, puing, serta bekas kemasan makanan dan minuman.
Aksi unjuk rasa pada tanggal 30 September menyisakan jumlah sampah paling besar dibandingkan unjuk rasa sebelumnya.
Yakni mencapai 20 ton sampah.
Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta masih terus menyiagakan ratusan personelnya karena unjuk rasa masih terus berlangsung hingga hari ini.
Betul sekali, jadi memang kita sudah amati betul.
Pola dari jumlah sampah ini ternyata memang berkorelasi terhadap jumlah peserta penyampaian pendapat umum.
Jadi kalau kita lihat dalam 3-4 hari terakhir, memang yang paling banyak itu terjadi di tanggal 30 September sampai malam.
Sampai bahkan dini hari sampai subuh di tanggal 1 Oktober.
Itu luar biasa dibanding hari-hari selanjutnya, bahkan dibanding tanggal 1 Oktober ke tanggal 2.
Oktober tadi malam itu sudah mulai menurun jumlahnya.
Memang yang paling banyak adalah ketika tanggal 30 menjelang ke tanggal 1.